Pertemuan antara Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto dan Ketua Umum Nasdem Surya Paloh di kediaman Surya Paloh Minggu malam menghasilkan tiga kesepakatan.
Ya, ketiga poin yang berhasil disepakati dalam pertemuan itu dibacakan oleh Sekjen Partai Nasdem, Johnny G. Plate, dalam jumpa pers.
Kesepakatan politik antara Partai Nasdem dan Partai Gerindra.
Yang pertama, bahwa kedua pemimpin partai politik sepakat untuk memperbaiki citra partai politik dengan meletakkan kepentingan nasional di atas segala kepentingan lain.
Dan menjadikan persatuan nasional sebagai orientasi perjuangan serta menjaga keutuhan bangsa.
Dua, kedua pemimpin partai politik sepakat untuk melakukan segala hal yang dianggap perlu untuk mencegah dan melawan segala tindakan radikalisme.
Berdasar paham apa pun yang dapat merongrong ideologi Pancasila dan konsensus dasar kebangsaan.
Tiga, kedua pemimpin partai politik sepakat bahwa amandemen Undang-Undang Dasar 1945 sebaiknya bersifat menyeluruh.
Yang menyangkut kebutuhan tata kelola negara sehubungan dengan tantangan kekinian dan masa depan kehidupan berbangsa yang lebih baik.
Silaturahmi Kebangsaan 11 Oktober.